Kakanda, kenapa Kakanda ada di sini?
Kakanda, Kakanda seharusnya menemani Rai Kentring Manik.
Kanda ingin menemanimu.
Jangan, Kakanda. Dinda mohon.
Terima kasih, Gusti.
Waktunya kau buktikan janjimu padaku.
Aku ingin beristirahat.
Iya, Kakanda. Silahkan beristirahatlah.
Pertahanan yang baik.
Dan aku sudah memikirkan matang-matang.
Untuk menghabisi Siliwangi dan antek-anteknya.
Sebelum mereka berhasil mengumpulkan.
10 pendekar muda.
Dan untuk itu.
Siliwangi dan antek-anteknya.
Harus terlebih dahulu.
Digiring ke sebuah tempat.
Nyai Rompang, dan yang lainnya.
Aku menugaskan kalian.
Untuk menggiring mereka semua.
Ke sebuah tempat.
Tepat di malam bulan.
Rai. Rai. Kau tidak apa-apa, Raden.
Aku tidak apa-apa, Raden.
Sepertinya lebih baik sekarang kita beristirahat saja.
Terima kasih kau telah mempertemukanku dengan orang-orang tangguh seperti mereka.
Tidak ada yang menemani.
Mana.
Kanda ingin menemani Dinda Subanglarang.
Apakah Kanda tidak kasihan padaku?
Lalu aku tidur dengan siapa, Kanda?
Apa aku sendiri?
Dinda bisa tidur sendirian.
Agar Dinda bisa tidur dengan leluasa.
Dan tidak terganggu.
untuk berh
Kakanda.
hanya itu soalnya
Kakak.
saya berumur ber trimmeda
Kakanda seharusnya menemani Rai Kentring Manik.
Kanda ingin menemanimu.
Temanilah Rai Kentring Manik.
Dia lebih membutuhkan perhatianmu, Kakanda.
Kanda tidak akan memaksa.
Aku tidak mungkin membiarkan suamiku tertidur sendiri di tanah.
Di mana keberadaan mereka?
Biar aku saja yang mencari tahu, Gusti Prabu.
Sandika Gusti Prabu.
Dan Arya Kemuning.
Juga jurik Ciwis.
Istri dan anak-anaknya.
Baik, Gusti Prabu.
Patih Arya Mangkubumi.
Bersama pasukan Galuh.
Baik, Gusti Prabu.
Giring mereka semua.
Ke Bukit Hanjua.
Mereka.
Kau.
dengan demikian kesalahpahaman
antara prabu cakraniran
dengan gusti prabu
akan dapat dikelirkan
kesian gusti prabu siliwangi
Aku akan menang.
dan juga dengan
Raden.
dan juga dengan
dan juga dengan
Datang dengan.
Kesalah.
dan juga dengan
dan juga dengan
Dengan Gusti.
dan juga dengan
dan juga dengan
Raden.
dan juga dengan
Siliwangi.